Tapi komitmen Pak Ganjar tadi berarti mencerminkan sikap partai?
Ya tentu saja, karena itu merupakan sikap kenegarawanan.
Terus berjuang tidak masuk kabinet, itu mencerminkan sikap partai bagaimana?
Ya, yang penting dari Pak Ganjar dan Prof Mahfud tadi menegaskan bahwa
Pemilu ini tidak merubah seluruh komitmen bagi masa depan rakyat, bangsa, dan negara.
Dan ruang pengabdian itu begitu luas, misalnya di dalam memperjuangkan tegaknya supremasi hukum.
Memperkuat proses meritokrasi agar tetap berjalan terlembaga.
Dan terlebih saat ini juga sedang dilakukan persiapan pilkada serentak.
Tentu saja pemilu 2024 menjadi pembelajaran yang sangat berharga.
Bagaimana kedaulatan yang berada di tangan rakyat itu tidak boleh dirampas dengan cara apa pun.
Tapi komitmen Pak Ganjar tadi berarti mencerminkan sikap partai?
Ya tentu saja, karena itu merupakan sikap kenegarawanan, suatu sikap yang sangat baik.
Bahwa pemilu tidak pernah melunturkan ya, sikap dari PDI Perjuangan, P3, Perindo, Hanura, dan Pak Ganjar Mahfud.
Di dalam berdedikasi mengabdi pada bangsa dan negara.
Terlebih saat ini kita menghadapi berbagai persoalan seperti masalah pangan, investasi.
Yang menciptakan lapangan kerja untuk rakyat.
Kemudian persoalan terkait dengan dampak global warming, dampak pertarungan geopolitik global.
Semua membutuhkan uluran gotong royong dari seluruh komponen bangsa.